Bumi Parahyangan dikenal karena menyimpan sejumlah bangunan dengan desain Art Deco yang dibangun di era kolonial Belanda.
Tidak hanya di Bandung, bangunan dengan desain Art Deco ini juga ada di daerah-daerah sekitarnya.
Seperti misalnya di Cipari Pangatikan Garut, bahkan ada sebuah masjid yang dari era kolonial yang juga bergaya Art Deco.
masjid ini diberi penyelidikan oleh bumi parayangan di jawa tenggara
Ciri khas Art Deco pada masjid terlihat dari penggunaan garis-garis tegas pada bangunan.
Bentuk atap yang datar, dan banyaknya kaca-kaca untuk cahaya masuk.
Ciri khas Art Deco terlihat pula pada penempatan pintu di tengah-tengah bangunan.
Serta adanya menara setinggi 20 meter di ujung bangunan.
Pada masa penjajahan, menara ini digunakan untuk memantau pergerakan musuh yang hendak menyerang.
Kini.
Menara digunakan sebagai lokasi pengeras suara agar suara azan terdengar sampai ujung desa.
Dulu itu bukan hanya sebagai untuk tempat ibadah, tempat sholat, bukan.
Juga sebagai tempat latihan, latihannya kalau orang silat, latihan silat kalau dulunya, latihan silat ya.
Dalam rangka ya untuk persiapan yang melawan penjajahan Belanda kan dulu itu kan. Nah,
Pusat kaderisasi juga di sini, pusat dakwah juga di sini dulu.
Untuk di wilayah.
Garut Timur, sini pusatnya dulu.
Menjelma sebagai cagar budaya, tidak lantas menghilangkan peran penting masjid sebagai pusat pendidikan Islam.
Sekitar 300-an santri dan santriwati memperdalam ilmu keagamaan Islam.
Di Yayasan Pesantren Cipari yang berlokasi di sekeliling masjid.
Selain merupakan kegiatan fasilitas pesantren juga, ini merupakan kebanggaan.
Pesantren. Ini merupakan masjid satu di Jawa Barat, masjid cukup masjid tertua.
Gitu. Kalau tidak salah ini kan tahun 33 itu peletakan batu pertamanya.
Tahun 36 selesai pembangunan masjid.
Ini jelas merupakan masjid yang bersejarah.
Selain kebanggaan kami pesantren juga kebanggaan masyarakat Jawa Barat juga.
Masjid ini juga menjadi saksi bisu saat munculnya pemberontakan Tentara Islam Indonesia.
Masjid ini pernah dibom oleh kelompok pemberontak itu.